Sabar dan ikhlas selalu berjalan beriringan.
Keduanya mengajarkan arti kerendahan hati.
Dalam menjalani setiap peran.
Selalu bersyukur dalam segala keadaan.
Jadikan ibadah sebagai tujuan.
Dengan saling berbagi kebaikan.
Karena semua yang kita miliki hanyalah titipan.
Selagi kita mampu dan diberi kesempatan.
Mari berkurban dengan keikhlasan.